Siapa bilang sampah tidak bisa menghasilkan uang?
Salah satu contoh pengolahan sampah yang bisa menghasilkan uang adalah.
Pusat Daur Ulang Jambangan Surabaya, Jawa Timur ini.
Seluruh sampah yang berasal dari permukiman warga Kelurahan Jambangan.
Dipilih di pusat daur ulang di bawah kewenangan Dinas Lingkungan Hidup Kota Surabaya.
Untuk mengolah sampah tersebut, setiap hari 20 tenaga harian lepas.
Dipekerjakan di pusat daur ulang.
Mereka bekerja mulai pukul 7 pagi hingga 4 sore dengan berbagi tugas.
Mulai membongkar gerobak sampah hingga memilah sampah anorganik.
Seperti kantong plastik, botol plastik, kardus, kaleng aluminium, dan kertas.
Seluruh hasil pemilahan tersebut, khususnya sampah anorganik,
Akan dijual kepada pengepul.
Tidak tanggung-tanggung dalam sebulan penjualan sampah kepada pengepul.
Bisa menghasilkan uang hingga 17 juta rupiah.
Yang bernilai ekonomi seperti yang saya katakan tadi.
Itu satu bulan bisa menghasilkan 17 juta rupiah. Dibagi 20 orang.
Menurut salah satu pemilah sampah Sutini,
Dalam sebulan dapat menerima bayaran Rp2.800.000.
Belum termasuk bagi hasil penjualan sampah anorganik kepada pengepul.

Sampai sekarang. Susah senangnya apa sih Bu sebagai pemilah sampah ini?
Susahnya baunya sampah ya gitu.
Senangnya banyak temannya, hasilnya juga.
Ya lumayan lah.
Buat tambahan keluarga.
Satu bulan bisa dapat berapa, Bu, dari pemilah sampah ini? Ya, kurang lebih.
2,8.
Adapun kompos yang dihasilkan di pusat daur ulang Jambangan.
Digunakan untuk pupuk taman yang ada di Surabaya.
Dan sisanya diberikan gratis kepada warga.
Jika sampah rumah tangga bisa menghasilkan uang.
Limbah satu ini juga bisa membawa manfaat.
Ini adalah limbah kelapa muda atau degan.
Yang diolah menjadi energi listrik alternatif.
Oleh dua pelajar kelas 10 SMA Muhammadiyah 1 Gresik.
Energi listrik yang dihasilkan bahkan mampu menyalakan lampu selama 24 jam.
Haidar Muzafan, dan Iqbal Zakwan.
Mulai mengolah limbah kulit kelapa.
Berangkat dari keprihatinan melihat limbah.
Yang berserakan dan mengotori lingkungan.
Keduanya kemudian melakukan riset bersama seorang guru pembimbing.
Dan mendapati adanya kandungan kalium pada kulit degan.
Kandungan kalium ini jika bereaksi dengan klorida,
Dapat membentuk elektrolit yang bisa menghantarkan listrik.
Punya ide, oh, kalau kita menciptakan energi listrik dari kulit degan.
Di samping kita nanti mengurangi limbah degan yang menumpuk di tempat pembuangan akhir.
Kita juga akhirnya dapat menemukan sumber energi listrik alternatif terbarukan.
Yang jelas murah serta ramah lingkungan.
Untuk bisa menghasilkan listrik, pertama kulit kelapa diiris tipis.
Kemudian difermentasi di dalam bejana dengan ditambahkan dedak, garam, dan tetes tebu.
Setelah 20 hari, cairan dituangkan dalam tabung pengantar listrik.
Dan bisa digunakan seperti untuk menyalakan lampu.
Rencananya pihak sekolah akan mengembangkan energi listrik.
Berbahan limbah kulit kelapa tersebut.
Agar bisa digunakan masyarakat luas.
Tim Liputan CNN Indonesia.